Upaya pemadaman kebakaran di Gunung Arjuna Welirang terus diupayakan baik di darat maupun di udara.
Yang jelas tim relawan, lebih dari 300 tim relawan sudah melakukan penyekatan di area darat.
Dan juga dibantu dengan waterbombing yang dilakukan oleh helikopter milik BNPB.
Nah, Anda bisa melihat helikopter satu unit ini bisa mengangkut sekitar 1.000 liter air.
Yang kemudian disemburkan atau ditumpahkan airnya tersebut di area titik api.
Yang ada di sekitar Gunung Ringgit dan juga Gunung Arjuna Welirang ini.
Dan yang menarik adalah mereka memanfaatkan air kolam renang dari sebuah resort di kawasan Prigen.
Untuk diambil airnya dan disiramkan kemudian di area kebakaran.
Anda bisa melihat proses pengambilan air ini dilakukan sangat berbahaya kalau menurut saya.
Dibutuhkan sebuah kejelian, dibutuhkan sebuah keterampilan.
Keterampilan khusus untuk melakukan penerbangan dengan jarak yang relatif rendah dari daratan.
Untuk mengambil air yang ada di kolam renang di sebuah resort di kawasan Prigen ini.
Dari pengambilan air ini, kemudian helikopter milik BNPB.
Langsung melakukan penyiraman di area yang sudah ditentukan dalam proses asesmen yang dilakukan.
Pada pagi hari sebelum proses penyiraman ini dilakukan.
Mohon maaf tadi ya memang.
Agak noise karena suara dari helikopter ini cukup dekat dengan kami melaporkan ini.
Dan yang jelas helikopter sudah menuju ke titik yang sudah ditentukan.
Terutama di area bukit dari Gunung Ringgit ini.
Kalau sepintas kita lihat di area depan Gunung Ringgit ini.
Tepatnya di wilayah dekat dengan posko komando utama ini.
Ada banyak sekali titik-titik api dan juga kepulan asap yang menandakan bahwa api aktif.
Dan kalau dilihat dengan kasat mata,
Terlihat membentuk semacam sabuk dan kemudian menghasilkan asap yang cukup tebal.
Dan itu membumbung di wilayah puncaknya.
Namun untuk hari ini prioritas dilakukan untuk melakukan pemadaman di area balik Gunung Ringgit ini.
Karena dari pantauan udara, titik api di sana cukup banyak dan sudah membentuk sabuk.
Sehingga membakar area yang bahkan diperkirakan lebih dari 4.000 hektare dan lebih dari 150-an titik.
Dan ini menjadi fokus.
Tim relawan baik juga dari BNPB, BPBD, relawan, TNI dan kepolisian.
Untuk memprioritaskan area-area yang dekat dengan pemukiman warga di wilayah.
Baik itu di Pasuruan, Mojokerto maupun juga di Kota Batu.
Dari Prigen, Kabupaten Pasuruan, Miftah Farid, Agadipa.